Saudara-saudara, sampai dengan tanggal hari ini kita telah melakukan pemeriksaan.
Spesimen sebanyak 128.383 dari 92.976 orang.
Kasus positif bertambah 367 orang sehingga menjadi 12.438 orang.
Kasus sembuh bertambah 120 orang sehingga menjadi 2.317 orang.
Kasus konfirmasi positif yang meninggal bertambah 23 orang sehingga menjadi 895 orang.
ODP akumulasi sejak awal Maret adalah 240.726 dan sebagian besar lebih dari 200.
Sudah selesai pemantauan dan kondisinya baik.
PDP ada 26.932 orang.
Kami akumulasi datanya dari provinsi sebagian besar juga sudah selesai.
Penanganan dan ternyata bukan kasus COVID-19.
Kemudian 350 kabupaten kota, ini dimanai hampir semua kabupaten kota sekarang terdampak.
Artinya tersebar luas di 34 provinsi ini yang harus menjadi perhatian kita bersama.
Pasien sembuh sudah 2.317 orang.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian, upaya kita untuk menurunkan jumlah pasien yang tertular.
Untuk menurunkan jumlah kasus yang meninggal.
Ini hanya bisa berhasil manakala kita benar-benar patuh dan disiplin untuk bersama-sama.
Menjalankan instruksi pemerintah.
Dimulai dari tetap tinggal di rumah, gunakan masker, cuci tangan, jaga jarak.
Sampai dalam komunitas yang lebih besar dalam konteks PSBB.
Hanya ini cara kita kalau mau menurunkan kasus ini.
Kita optimis bahwa ini bisa kita lakukan bersama-sama.
Karena kita yakin bahwa kita masih mampu untuk melaksanakan gotong royong dan bersatu.
Kita masih mampu untuk secara terus-menerus tanpa terputus melawan COVID-19.
Kita masih memiliki komitmen yang kuat mulai dari pusat sampai ke daerah.
Mulai dari pemerintah pusat sampai pemerintahan desa, sampai ke RW, ke RT, sampai keluarga.
Kita mampu melakukan ini.
Saudara saudara sekalian, mari kita komitmen bersama untuk mengendalikan ini.
Sehingga di bulan Agustus kita betul-betul sudah bisa merasakan kemerdekaan kita.
Dari tekanan pandemi COVID-19.
Ini adalah perjuangan kita.
Bukan orang lain yang bisa menyelesaikan permasalahan ini, hanya kita.
Dengan modal yaitu gotong royong dan kebersamaan.
Untuk peduli mematuhi ketentuan tentang bagaimana memutuskan rantai penularan ini.
Saya yakin, kita semua yakin, dan dunia pun yakin bahwa kita bisa menyelesaikan ini.
Karena sebenarnya adalah kitalah yang kemudian bisa menyelamatkan keluarga kita sendiri.
Hanya kita yang bisa menyelamatkan keluarga kita.
Hanya kita yang bisa menyelamatkan bangsa kita.
Hanya kita yang bisa menyelamatkan Indonesia.
Sekian dan terima kasih.